Deretan pohon sagu ini tumbuh subur di sepanjang aliran sungai Desa Tahulu.
Kecamatan Merakurak, Kabupaten Tuban.
Sejak tahun 2018, eksotisme perkebunan sagu ini dikelola warga menjadi tujuan wisata.
Pengunjung biasa menyebutnya dengan wisata kebun sagu pelang.
Tak hanya menjual pemandangan, wisatawan juga dapat mandi di aliran sungai yang mengalir.
Keberadaan ikan beraneka warna menambah suasana tenang dan asri.
Di sini juga tersedia sejumlah jajanan tradisional berbahan serba sagu.
Di antaranya bubur sagu, dawet sagu, serta kerupuk sagu.
Proses pengolahan sagu dilakukan secara manual tanpa bahan pengawet.
Harganya pun cukup terjangkau antara Rp1.000 hingga Rp5.000 saja.
Kelezatan olahan sagu ini dapat dinikmati sambil berinteraksi dengan ikan-ikan yang ada di sungai.
Pengunjung hanya perlu mencelupkan kaki dan ikan aneka warna.
Akan langsung menghampiri.
Yang bisa dinikmati di sini apa ini, Mbak?
Banyak terapi ikan sama dawet sagu.
Rasanya gimana dawetnya?
Rasanya enak, manis, lembut.
Wisata kebun sagu pelang ini hanya berjarak 7 km dari pusat kota Tuban.
Bagi penggemar wisata laut, Pulau Karimun Jawa di Jepara, Jawa Tengah bisa jadi pilihan.
Pantai berpasir putih dengan keindahan terumbu karang serta biota lautnya.
Menjadi daya tarik wisatawan yang rela menempuh perjalanan jauh untuk mengisi waktu liburan.
Wisatawan dapat bersnorkeling dan melihat secara langsung keindahan bawah laut Karimun Jawa.
Pengunjung bisa memberi makan ikan-ikan yang bersarang di terumbu karang.
Bahkan berswafoto mengabadikan momen dengan penghuni bawah laut ini.
Pantainya bersih banget, terumbu karangnya juga masih bagus-bagus banget.
Terus ikannya masih banyak-banyak banget. Banyak deh, pokoknya harus ke sini deh, recommended banget.
Untuk bisa menikmati spot snorkeling, wisatawan bisa menyewa perahu dengan biaya Rp750.000 sampai Rp900.000 untuk 10 orang.
Biaya tersebut juga termasuk makan siang loh.
Setelah puas menikmati keindahan bawah laut Karimun Jawa,
Wisatawan dapat menikmati keindahan senja di Pantai Tanjung Kelam.
Tim Liputan CNN Indonesia.